Ya, betul. Betul. 300.000. 300.000. Pecahan barunya ada 4 lembar. Di sini tertulis Insinyur.
Haji Juanda Kertawijaya. Kemudian yang dua lembarnya ini pecahan lama, ada tulisannya.
I Gusti Ngurah Rai. Sekarang untuk kalian berdua, Jajuli. Jawab jujur kali. Ya, ini uang punya kalian.
Bukan? Bukan, Pak Ustadz. Nah, ciri-ciri dari anak ini benar semuanya. Maka uang ini bisa dikatakan milik para
Santriwan. Hasil menjual layangan. Nah, Ustadz, berarti mereka ini nemu, Ustadz. Nemu. Iya sih, kita nemu.
Nama saya Ridwan, saya salah satu pengurus di Pondok Pesantren Kunanta, Pak. Ya, dan mereka-mereka.
semua ini adalah santriwati dan pecahan barunya ini adalah uang yang punya para santriwan yang
Kunanta. Dan sebelumnya saya mohon maaf sekali kalau memang ada santri-santri.
Saya yang sudah melanggar peraturan, tapi saya bisa menjamin, Pak, kalau santri-santri saya itu.
Tidak akan mengulangi perbuatannya lagi untuk berjualan di sembarangan tempat. Saya jamin. Baik.
Sesuai dengan prosedur kami, Bapak tanda tangan surat perjanjian ini, nanti Bapak boleh.
Membawa mereka pulang. Oh iya, baik, baik, Pak. Boleh saya pinjam bolpennya? Ya, baik. Sebelah sini, Pak. Sebelah sini ya. Ya, oke, baik.
Ini sudah. Oke. Berarti kami semua boleh pulang. Ya, oke. Baik, terima kasih Bapak. Sekali lagi terima kasih banyak.
Mohon maaf ya, Pak. Ya, hati-hati jalan, semoga tidak terulang lagi ya, Pak ya. Amin. Ayo anak-anak, ayo kita pulang.
Amalia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Oh, dorong lah. Eh, gue capek banget nih. Udah, ayo tuh deket.
Itu uang siapa? Nggak tahu nih, gue nemu duit di sini.
Wow, Kal, lihat tuh Kal, itu uang kita dipegang sama orang itu. Yang itu? Iya. Yang itu. Ayah, bisa amsong nih kalau diambil sama mereka.
Sama Sobri, Sobri kan emang suka gitu. Udah tahu suruhnya kantong aku aja. Eh.
Lumayan nih buat ngajak adik gue nonton film Koki Cilik. Ah, itu mah gampang. Yang penting beresin dulu.
Motor, nanti sisanya buat nonton.
Nggak lihat mereka tadi ya kayak laron begitu, pada kabur-kaburan. Kita nggak bisa ngontrol. Iya juga sih, benar. Udah, kita
Kejar lagi sekarang kali ya. Kejar lagi. Kejar lagi. Ayo. Ya, ambil capek ya. Ayo, ayo cepetan. Aduh, kagak habis-habis ini ngejar tuh anak-anak tuh.
Kalian kecil-kecil udah pinter ngebohong. Hei, hei, hei. Siapa dia?
Eh, kalian berempat ini, ha?
Santriwan apa bebek lepas?
Ngejarnya. Pegal kaki, pegal tangan.
Uang dari mana?
Pastinya kan. Pak Ustadz.
Sama pemiliknya itu mau.
Pemiliknya ngasih-ngasih maksa-maksa kita. Ya udah kita ambil dong. Enak itu. Iya, aneh.
Layangan kita, dikasihlah uang. Oh. Itu namanya timbal balik ya. Makanya kalau cerita yang jelas.
Terus, terus, duitnya mana? Duitnya mana?
Nah, tadi si kantongnya si Sobri ini bolong nih. Nih, Pak Ustadz.
Makanya uangnya jatuh di tengah jalan.
Bisa aja. Itu kantongnya dibolong-bolongin sengaja.
Ngarang lu. Hilang.
Sebentar, sebentar, biar Ustadz jelasin ya.
Yang namanya lukota atau barang temuan itu.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah berkata.
Barang siapa yang menemukan barang temuan.
Maka wajib baginya untuk mengetahui jenis dan jumlah barang tersebut.
Kemudian dipersaksikan ke orang yang adil.
Nah, setelah itu barang tersebut diumumkan.
Maksimal 3 hari.
Apabila tidak juga ada yang menemukan.
Maka barang tersebut bisa disimpan.
Di tempat sesuai hasil kesepakatan.
Kemudian disimpan dan diumumkan selama setahun.
Namun apabila sebelum 1 tahun.
Ada orang pemiliknya datang.
Dia mengetahui jenis barangnya apa.
Ciri cirinya seperti apa.
Maka barang tersebut wajib dikembalikan kepada si pemiliknya.
Ini adalah sesuatu ilmu.
Yang baru aja aneh pengen sampaikan kepada anak-anak.
Tapi ente udah sampein duluan.
Ya, terus kamu tahu nggak ciri-cirinya, Kak?
Ustadz, saya ingat ciri-cirinya.
Pecahan 50.000.
Lembar uang yang baru.
Nah, itu ada nama pahlawan yang bernama Insinyur Haji Juanda.
Lembar uang yang lama.
Nama pahlawannya itu.
I Gusti Ngurah Rai.
Kita buktikan sama-sama ya.
Bentar ya, saya hitung dulu ya.
Pecahan barunya ada 4 lembar.
Di sini tertulis Insinyur Haji Juanda Kertawijaya.
Kemudian yang dua lembarnya ini pecahan lama.
Ada tulisannya I Gusti Ngurah Rai.
Sekarang untuk kalian berdua.
Ini uang punya kalian bukan?
Bukan, Pak Ustadz.
Nah, ciri-ciri dari anak ini benar semuanya.
Maka uang ini bisa dikatakan milik para santriwan.
Hasil menjual layangan.
Ustadz, berarti mereka ini nemu, Ustadz.
Iya sih, kita nemu ya.
Aku.
Dari tadi coba ngaku kalau ini nemu.
kan kita nggak perlu repot repot ya
Capek, nggak perlu keringetan.
Iya.
Saya sepi.
Iya, mau bilang bolong juga kantongnya.
Nah, sekarang udah selesai.
Uangnya udah ketemu?
Kalian jelasin di sana semuanya apa yang terjadi.
Cara bikin jus alpukat.
Uangnya mau dibagi, dibagi.
kalau bahas yang lain kan
Kalau bahas yang lain kan.
Urusannya jadi beda.
Eh, mana duitnya?
Jangan dilepas.
Ini juga saya baru mau minta ke Mpok Aye.
Nama gue Subur.
Aku Semar Gandos.
Ini Bang Sabar.
Cocok sama badannya, Bang.
Ojo ngomong badan saiki.
Bang, saya janji.
Nggak berkelit lagi.
Saya mau minta ke mpok saya.
Nek musir bayar kapan?
Kamu mau bayar kapan?
Wes janji dari kemarin loh.
Kalau kagak percaya, ikut dah.
Kagak bohong, Bang, beneran.
Ayo. Bang, jangan dong.
Ayo Bulbul, makasih ya udah.
Ngangkatin jemuran.
Langsung.
You're welcome.
Pak.